Pur, pur, pur.
Maaf be, saya nggak bisa nganter. Saya mau makan dulu.
Siapa yang minta diantar? Gue cuma mau nanya. Lu lihat si Ojak kagak?
Selamat pagi, Bu Nur.
Pagi. Eh, tunggu.
Ada apa, Bu Nur?
Bunga, kamu berangkat jam berapa?
Loh, yang dipanggil itu Bunga. Kok yang keluar Bapak?
Bapak mau sarapan kok.
Pak, Bu, Bunga berangkat dulu ya.
Bunga, jadi berangkat gak?
Mas Pur itu udah nyolong celananya Bang Ojak, masih bisa ngojek.
Emang Om Pur nyuri celananya Bang Ojak?
Belum tentu.
Itu baru kata Bang Ojak.
Kemarin kata bapak bukan kata Bang Ojak.
Ya udah, Bunga berangkat sekarang ya.
Lama amat, gak telat.
Katanya Om Pur nyuri celananya Bang Ojak.
Enggak. Enak aja.
Ah!
bunga udah keluar
tadi om pur udah datang dateng nih om pur dateng terus

Datang ke sini. Habis itu ninggalin bunga.
Om Pur nyuri celananya Bang Ojak.
Itu pertanyaan aku ke Om Pur.
Apaan sih, Be?
Kagak ada kerjaan aja.
Aja, ya mereka nyemuran dalam rumah.
Mila kan masih takut, Be.
Ada maling jemuran.
Maling mulu diurusin.
Ada maling jemuran.
Kan kemarin Mila udah cerita.
Gua kagak percaya.
Ntar gua tanyain lu si Ojak lu ya.
Jemur di dalam rumah.
Bu, Bapak pergi ya.
Ibu mau ke mana?
Mau ke warung.
Indak beli apa-apa.
Ayo, Pak.
Makasih, Bang Ojak.
ibu mau ke warung
ujak sama ujak
mas yang ujak
Kasih ya.
Kakak Bu Nur.
Belum berangkat kerja?
Belum, Kakak. Lagi nunggu Kakak Tisna.
Rika, kamu sudah tahu belum info terbaru?
Info handphone terbaru ya, Kakak.
Bukan. Ini infonya katanya Mas Pur itu suka nyuri.
Yang bener, Kakak.
Iya, katanya celananya Bang Ojak itu dicuri sama Mas Pur.
Kalau celananya dicuri sama kakak Pur.
Berarti celananya kakak ojak nggak hilang dong, kakak.
Iya juga ya.
Pur, pur, pur.
Saya mau makan dulu.
Siapa yang minta diantar?
Lu lihat si Ojak.
Selamat pagi, Bu Nur.
Ada apa, Bu Nur?
Rika.
Udah siap kerja.
Setrikanya kan masih di sini.
Kerjaannya kan di konter handphone.
Sebentar ya, Kakak.
Rika ambil tasnya dulu.
tidak ada yang bisa dikawal

tidak ada yang bisa dikawal
tidak ada yang bisa dikawal

tidak ada yang bisa dikawal

tidak ada yang bisa dikawal
Kakak Tisna udah tahu.
Kalau kakak Pur.
Sekarang suka nyuri.
Dicuri sama kakak Pur.
Jangan menuduh orang kalau nggak ada bukti.
Ini sudah ada buktinya loh, Kakak.
Bang, ojek bang.
Kopinya satu lagi, Pok.
Masya Allah, Pur.
Penuh ampas kopi.
Kalau boleh gua kasih tahu sih.
Daripada lu pendem kekeselan lu.
Kemarahan lu sama si Ojak.
Lu temuin si Ojak, ngomong baik-baik.
Ya kalau lu males.
Ntar orang makin percaya.
Kalau lu yang nyolong celananya si Ojak.
Saya yakin orang-orang nggak percaya sama omongannya si Ojak.
Eh, nggak.
Tanahnya Bang Ojak tuh.
Lu percaya sama omongannya si Ojak?
Tapi Bu Nurmala yang ngomong.
Mendingan nih kopinya.
Ntar borok sikutan lo kalau diambil lagi.
Gue kasih kopi ya.
Bekas sambal tuh ya sendoknya.
Mau kopi kan?
Syukurin, rasain sambal kopi.
Eh, Mai, tunggu.
Gue baru mau ke rumah lu.
Ketemu lo di sini.
Kalau gitu gua ke rumah si Ojak aja ya.
Nah, seperti itu.
Ntar aja siangan.
Mau pengajian dulu.
Loh, Bapak belum berangkat?
Kok masih di sini?
Lagi nunggu ojek.
Kenapa indah ditelepon saja?
Irit pulsa, Bu, biar hemat.
Lebih hemat lagi kalau Bapak berangkatnya itu jalan kaki.